Saudara, hari ini Presiden Joko Widodo menyerahkan zakat kepada Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas.
Dalam acara pelaksanaan zakat istana yang bertajuk Nikmat Berzakat.
Tentramnya muzaki, bahagianya mustahik.
Pelaksanaan zakat istana ini akan diikuti oleh Wakil Presiden RI.
Kiai Haji Ma'ruf Amin yang juga turut didampingi para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Kepala Lembaga Tinggi Negara, Direksi BUMN, pejabat kementerian lembaga, serta kepala daerah.
Dan saat ini di studio sudah kedatangan narasumber untuk membahas.
Seperti apa acara dari penyerahan zakat istana ini?
Langsung saja kita sapa pimpinan Baznas RI bidang pendistribusian,
Dan Pendayagunaan Ibu Saidah Sakwan.
Ada juga pimpinan Baznas RI bidang pengumpulan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Pak.
Dan juga Direktur Penjualan dan Distribusi Bank Syariah Indonesia, Bapak Anton Sukarna.
Kita langsung membahas soal pembagian zakat dari istana.
Ladies first dulu ya, Pak. Iya.
Bu Saidah, kita menyaksikan Presiden hari ini akan membayarkan zakat.
Apa sebenarnya makna dari pengelolaan zakat negeri yang dilakukan oleh pemerintah hari ini?
Ya, alhamdulillah hari ini kita bisa melihat apa yang dilakukan oleh para pemimpin.
Ini menurut saya adalah memberikan mauidhoh hasanah.
Bahwa contoh baik di dalam pengelolaan zakat itu dimulai oleh para pemimpin.
Nah, kita berharap bahwa apa yang dilakukan oleh presiden.
Dua periode Pak Jokowi memimpin Indonesia.
Alhamdulillah beliau memberikan contoh baik.
Dan semoga ini juga akan dilanjutkan oleh presiden-presiden selanjutnya.
Bahwa ini adalah contoh baik bagaimana pemimpin itu bisa memberikan.
Contoh bahwa menunaikan zakat itu adalah kewajiban.
Dan kewajiban ini harus kita tunaikan supaya apa?
Supaya semua harta yang kita miliki ini menjadi bersih.
Dan itu contoh baik yang diberikan oleh presiden kepada kita.
Dan kita berharap ini dilanjutkan contoh ini.
Oleh seluruh kepala daerah se-Indonesia.
Oleh seluruh kepala KL se-Indonesia.
Dan tentunya ada pimpinan-pimpinan BUMN ya.
Yang kemudian pimpinan-pimpinan Polri.
Di seluruh jajaran dan juga TNI seluruh Indonesia.
Karena kita sudah diberikan contoh oleh presiden.
Nah, yang kedua, ini adalah soal transparansi.
Kita belajar soal transparansi bahwa.
Presiden juga memberikan contoh kepada kita.
Bagaimana kita ini mengelola dana zakat.
Jadi hari ini Presiden memberikan contoh untuk memberikan.
Kita juga diminta untuk transparansi.
Transparansi pengelolaan zakat ini kita sudah punya.
Tagline 3A, aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI.
Ini basisnya adalah transparansi.
Bahwa publik itu harus bisa mengontrol seluruh tata kelola zakat.
Dan kami dari para amil.
Baznas seluruh Indonesia dan juga Laslas.
Itu juga harus memberikan transparansi.
Dan seberapa besar distribusinya.
Kepada siapa saja distribusinya.
Sektor apa saja yang sedang digarap oleh.

Harus bisa diakses oleh publik.
Maka apa pun yang kita lakukan.
Itu harus bisa dilaporkan kepada publik.
Sebagai bentuk accountability dan pertanggungjawaban.
Nah, dari accountability dan pertanggungjawaban itulah.
Kami meyakini bahwa publik akan kemudian percaya kepada kita.
Dan itulah poin penting buat para pengelola dana zakat.
Semakin banyak trust yang kita miliki.
Maka semakin tinggi juga penghimpunan.
Dan semakin tinggi penghimpunannya.
Maka yang menjadi goal bagi kami adalah keterjangkauan.
Kalau penghimpunan kita banyak.
Maka akan semakin banyak pula orang yang kita entaskan dari kemiskinan.
Akan semakin banyak pula anak-anak yang bisa kita berikan.
Akan semakin banyak pula rumah sehat Baznas.
Di seluruh Indonesia ini yang bisa kita bangun.
Akan semakin banyak pula ya rumah layak huni.
Jadi menurut kita transparansi itu penting.
Dan hari ini kita menyaksikan.
Contoh baik itu sudah dimulai oleh istana.
Tapi juga hingga masyarakat secara individu.
Betul, karena kita ini kan paternalistic culture-nya masih cukup kuat ya.
Jadi contoh baik dari pemimpin.
Itu akan berimbas kepada perilaku atau culture sebuah komunitas.
Nah, sekarang kita sangat berbangga dengan Presiden Republik Indonesia.
Hari ini awal Ramadan.
Itu memberikan apa namanya contoh kepada kita.
Dan insya Allah kita sebagai umatnya.
Saya kira mengikuti apa yang sudah dicontohkan oleh para pemimpin.
Itu menurut saya juga perilaku yang sangat baik.
Itu juga termasuk semangat yang dibawa oleh Baznas tahun 2024 ini.
Dari temanya sendiri, nikmat berzakat.
Tentramnya muzaki, bahagianya mustahik.
Nikmat berzakat ini kita ngambil dari esensi perintah zakat. Begitu.
Esensi dari perintah zakat At-Taubah 101.
Pertama adalah bahwa mengeluarkan zakat itu bisa membersihkan.
Yang kedua bisa mensucikan.
Yang ketiga bisa menenteramkan.
Nah, inilah yang kita angkat bahwa.
Maka akan timbul ketentraman dari muzaki.
Jadi zakat itu bukan kewajiban yang membebani berat untuk muzaki.
Tapi justru dibalik adanya zakat kita keluarkan.
Bayangkan dari harta yang kita miliki.
Dan yang kedua adalah memang ada kenikmatan dalam memberi.
Nah, kita ingin mengajak masyarakat bagaimana bahwa.
Memberi itu sebenarnya memberikan kenikmatan.
Dan juga di situ ada bahagianya mustahik.
Dengan adanya pemberian terhimpun.
Itu akan kita salurkan kepada penerima manfaat.
Tentu itu adalah akan menimbulkan kebahagiaan.
Awalnya tadi yang tidak bisa sekolah.
Baik, tidak hanya bahagia yang dirasakan oleh penerima.
Tapi juga bagi para pemberinya itu ya Pak Riza.
Kita akan melihat laporan langsung dari istana.
Bapak, Bapak, para menteri.
Yang kami hormati para pimpinan badan dan lembaga negara Republik Indonesia.
Yang kami hormati para gubernur seluruh Indonesia.
Pimpinan Baznas RI seluruh Indonesia.
Dan pimpinan LAS seluruh Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke.
Hari ini bertepatan dengan

Hal ini karena kami dapat meneruskan.
Jejak baik sunnah hasanah.
Yang telah dirintis oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Yaitu melaksanakan zakat istana.
Pembayaran zakat oleh Presiden Republik Indonesia.
Serta Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan diikuti oleh para menteri.
Dan para pimpinan badan.
Dan lembaga negara Republik Indonesia.
Yang telah Bapak Presiden.
Telah memberikan dampak yang sangat besar.
Terhadap kinerja pengumpulan zakat.
YIS DSKL, Baznas, dan LAS seluruh Indonesia.
Serta bupati wali kota seluruh Indonesia.
Di Baznas Pusat sendiri.
Hal ini juga tidak terlepas dari upaya.
Strategis dengan berbagai pihak.
Di mana BSI membayarkan zakat perusahaan.
Dan karyawannya melalui Baznas.
Dan dalam penyalurannya pun BSI.
Dan untuk zakat karyawan
Kami ingin mengucapkan terima kasih.
Atas dukungan dalam mendorong gerakan cinta zakat.
Sehingga pengumpulan zakat secara kuantitas.
Juga telah melakukan aktivitas.
Nilai ini tumbuh sekitar 43,78%.
Penyaluran zakat 675 miliar.
Penyaluran yang dilakukan oleh Baznas Pusat.
Dan bantuan sosial kemanusiaan.
Tidak kurang dari hampir.
Secara para penerima beasiswa.
Yang terdiri dari para santri.
Baik itu untuk S1 dan S3.
Basarnas Pusat juga terus melakukan.
Dalam rangka pengembangan usaha.
Dan 10.000 penerima.
Manfaat di berbagai desa.
Teratasi di masing-masing desa tersebut.
Dengan 200 penerima manfaat.
Dengan empat program utama.
Inovasi tak kalah menariknya.
Dalam hal pemberdayaan mustahik.
Akan menjadi percontohan bagi yang lain.
Sudah kami dirikan Z Corner.
Kemudian kami juga insya Allah.
Dan baik itu dalam dan luar negeri.
Membantu masyarakat Gaza di Palestina.
Dengan berbagai pihak luar negeri.
Maupun Forum Zakat Dunia.
Mengenai isu-isu kemanusiaan.
Berbagai pihak yang ada di Mesir.
Yaitu ada 4 lembaga yang kami ajak.
Mislul Khair, Baitul Zakat wa Sadaqat.
Untuk ikut serta dalam bantuan.
Apa yang ingin kami sampaikan demikian.
Dan Bapak Wakil Presiden.
Beliau kepada Baznas Republik Indonesia.
Mudah-mudahan kami bisa diterima.
Istana Negara di IKN.
Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Kami juga perlu menyebut.
Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Putra jadi guru saya.
Pemaparan yang dilapaikan oleh Kiai Haji.
Dan dilanjutkan dengan Lifetime Achievement.
Peran bank sendiri seperti apa sih?
Baik, jadi peran bank syariah ya.
Dalam undang-undang, baik undang-undang perbankan syariah.
Bank umum yang non syariah.
Memiliki fungsi, jadi dapat berfungsi.
Dan bantuan sosial lainnya.
Jadi kalau kita di perbankan syariah.
Bukan hanya BSI ya, tapi juga bank syariah yang lain.
Oleh karena itu maka kalau ditanya kenapa Bank Syariah Indonesia
Mendorong terkait dengan zakat ini.
Bukan berarti karena memang itu kewajiban kita juga.
Dalam undang-undang di negara Juga mengatur gitu.
Dengan tempatnya Bu Saida, tempatnya Pak Rizal.
Punya kemampuan melakukan intermediasi.
Kemudian lakukan. Apa itu?
Yang memiliki kemampuan untuk membayar zakat.
Baik secara urusan orangnya.
Punya 1.100 lebih cabang.
Menggarap ya yang di luar cabang kita dengan.
Artinya itu adalah kemampuan. Kita potong sebentar.
Datang kembali dan memberikan kesempatan.
Kewajiban setiap umat Islam.
Berkah yang tak terhingga yang
Dianugerahkan oleh Allah SWT.
Berpesan agar dana zakat yang
Yang benar-benar membutuhkan.
Semoga zakat yang kita keluarkan.
Menyempurnakan ibadah Ramadan kita.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Marilah kita sejenak memanjatkan doa bersama.
Jadi terkait dengan penyaluran.
Kita punya kapabilitas terkait itu.
Kita punya juga Laku Pandai.
Yang pertama. Yang kedua, kita juga punya program untuk itu.
Itu bank bisa memilih.
Artinya orang itu bisa ketemu dengan ke bank.
Atau ke laku pandai kita untuk menerima itu.
Atau yang kedua, kita buatkan juga dalam bentuk tabungan misalnya.
Jangan lupa programnya pun bisa kita lakukan.
Baik dari sisi muzaki ya yang membayarkan.
Maupun dari sisi si penerimanya. Jadi.
Termasuk kalau diperlukan bisa bentuknya dalam bentuk natura.
Kita bisa kerjasamakan juga dengan nasabah-nasabah kita.
Sehingga kemudian nanti penyalurannya tetap kita bisa efektif.
Semua tercatat pasti di sistem kita.
Artinya apa? Akuntabilitasnya harus ada.
Karena kembali kalau kita bicara zakat ini menurut saya.
Yang penting kita berikan adalah.
Sehingga ini tepat sasarannya itu betul-betul bisa kita laporkan juga.
Betul, itu yang penting menurut saya.
Pak, pemaparan dari Pak Nur Ahmad.
Tahun 2023 itu ada kenaikan yang cukup signifikan, 43% dari tahun.
Sebenarnya potensi zakat kita ini.
Sebenarnya bisa lebih tinggi lagi nggak sih, Bu?
Tadi sesuai dengan survei yang kita lakukan.
Kita baru bisa mengelola
Nah, hari ini kita terus memulai.
Ada message, ada pesan untuk
Melakukan literasi secara masif.
Nah, dengan literasi yang masif.
Dari umat Muslim di Indonesia.
Umat Muslim di Indonesia ini besar.
Di dunia dan kita juga.
Nah, ini tinggal literasinya dikuatkan gitu.
Untuk melakukan literasi zakat.
Secara masif, secara nasional.
Kesadaran teman-teman Muslim.
Banyak juga yang kita harus pelajari.
Sedang melakukan simulasi pembayaran zakat.
Jadi beliau, Bapak Presiden.
Hari ini sedang menunaikan.
Apa dari harta yang dimiliki.
Ada tradisi di Indonesia.
Jadi haul itu satu tahun.
Itu dihitung berapa jumlah.
Dan kalau susah menghitungnya.
Dan juga mungkin mengambil momen ya.
Berpuasa dan juga berzakat. Betul.
Tadi apa yang disampaikan oleh Presiden.
Betul. Jadi kayaknya presiden.
Biasanya bawa uang cash itu.
Diberikan, jadi nanti ada.
Pak Rizal biasanya yang rajin.
Mengingatkan, jadi ada NPWZ.
Itu juga mendapatkan NPWZ.
Dan itu akan jadi nomor permanen ya Pak Rizal ya?
Bukti store zakat dari Baznas.
Pengurang penghasilan kena pajak.
Maka per orang itu adalah punya.
Orang yang pernah membayar zakat ke Baznas.
Nah, nanti beserta bukti store zakatnya.
Itu bisa diklaim sebagai.
Betul. Jadi Ya, pengurang. Jadi pengurang penghasilan.
Orang penghasilan kena pajak.
Dan itu sudah ada di Undang-Undang Pajak.
Dan itu semua dilakukan secara
Klaim kerana bukti kami dampingi dengan.
Jadi seperti kwitansi di undang-undang.
Ini ada Bapak Panglima TNI. Panglima TNI.
Bapak Kapolri itu bayar zakat atau tidak.
Pak Kapolri itu melakukan sedekah.
Maka dana yang dikeluarkan itu.
Dan DSKL, Dana Sosial Keagamaan lainnya.
Saya yakin ini nanti akan diikuti oleh.
Dan Kapolres seluruh Indonesia.
Jadi Pak Kapolri sudah melakukan.
Nanti akan diikuti oleh para pangdam.
1 sampai bintang 4.
Apa yang ada di istana.
Dan ini saya yakin.
Biasanya dari istana kemudian nanti.
Di masing-masing kantor gubernur.
Itu juga melakukan zakat.
Ini gerakan yang menurut saya.
Tadi ada Pak Menhan Prabowo Subianto.
Profesinya juga sudah kepada Baznas.
Dan juga beberapa menteri lainnya juga.
Tiap bulan lewat Baznas. Tunaikan lewat Baznas.
Apa sih sebenarnya inovasi yang dilakukan oleh Baznas?
Untuk meningkatkan potensi zakat?
Kita adaptasi terhadap teknologi.
Selain internal platform kita sendiri.
Kita perkuat, kita juga punya Simba.
Dan itu juga kita kerjasamakan.
Lalu kita kerjasama juga dengan.
Kita juga sudah mulai melakukan.
Penyaluran dan juga pelayanan. Bagaimana
Dan juga iklan video Baznas.
Pertama tentu dari sisi biaya.
Lembaga filantropi itu sangat.
Betul, arusnya sangat sangat besar sekali.
Nah itu. Nah yang kedua, kita kerjasama dengan.
BSI ini adalah sebagai.
Nah, kita beradaptasi juga kerjasama dengan bank.
Nah, yang terakhir adalah.
Literasi digital ini memang kita.
Terus lakukan. Jadi ada zakat.
Itu adalah sekarang basisnya.
Digital begitu ya. Nah, alhamdulillah.
Di atas 30% ya rata-rata.
Pak Anton sebagai yang langsung bersentuhan dengan.
Zakat ini peningkatannya setiap tahun seperti apa, Pak?
Sebenarnya pertama tadi literasi betul. Yang kedua.
Jadi kalau orang misalnya literasi.
Ada, tapi kalau caranya susah kan juga sulit.
Dua apa namanya komponen harus ada.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Rizal, kita bekerja sama.
Kita pun juga lakukan bagaimana kita membuat.
Nasabah BSI atau masyarakat umum.
Dengan BSI nanti ke Baznas.
Kemarin di hari Minggu lalu ya, Pak Riza.
Dan mudah untuk menjalankan. Jadi di sistem CMS.
Kita ketika seseorang itu akan membayar.
Zakat yang mungkin sudah ada penghasilannya berapa.
Sehingga ini secara otomatis akan diterima juga.
Sebagai bagian dari pengurang zakat tadi.
Kemarin waktu sosialisasi juga ketemu dengan teman-teman zakat.
Dan alhamdulillah mereka juga support terkait itu.
Nah, di sisi lain untuk yang apa sumber-sumber yang.
Kita juga bisa di BSI Mobile kami ada.
Ke lembaga penerima zakat lainnya.
Kemudahan itu juga akan meningkatkan ya.
Karena mau, tapi kalau caranya nanti.
Baik, Pak Anton, Bu Saidah dan Pak Rizal.
Kita akan jeda sejenak.
Kita langsung ke Bu Saidah dulu. Bu Saidah.
Bu Saidah, juga disampaikan oleh Pak
Nur Ahmad, potensi zakat kita setiap tahunnya sebenarnya besar sekali, 300 triliun lebih.
Lalu apa yang dilakukan oleh Baznas RI untuk meningkatkan pendapatan zakat ini dan mencapai potensi itu nanti?
Ya, di samping tadi literasi ya, kita juga membuat inovasi-inovasi di dalam pola pendistribusian.
Karena distribusi ini menjadi pengungkit bagi para muzaki.
Jadi kami melakukan inovasi-inovasi pendistribusian. Contohnya, hari ini kita investasi cukup banyak untuk SDM.
Karena kami meyakini bahwa investasi terbaik di Indonesia hari ini dari uang zakat adalah mempersiapkan SDM.
Contohnya, kita
Konsentrasi pada satu keluarga, satu sarjana.
Ini sebenarnya apa namanya, program yang cukup lama juga diinisiatifi oleh Baznas.
Karena kami meyakini bahwa satu keluarga mustahik kalau ini di-drive oleh satu sarjana.
Ini maka ini akan menarik gerbong mustahik ini untuk melalui level sosial yang apa namanya.
Jadi dia bisa keluar dari kelas mustahik menjadi kelas muzaki.
Dengan di drive oleh satu muzaki yang kita ciptakan.
Nah, yang kedua adalah kita hari ini menaikkan pendapatan dari para mustahik.
Kita menaikkan tingkat pendapatan dari mustahik supaya apa?
Supaya daya beli masyarakat juga meningkat.
Dengan daya beli masyarakat meningkat, ini juga akan mengengineering ekonomi secara nasional.
Jadi kayak contohnya hari ini.
Hari ini harga beras cukup lumayan naik ya.
Sekitar 22% dari harga.
Nah, hari ini kita menyiapkan beras yang bisa diakses oleh kalangan mustahik.
Sekitar 160 ribu paket beras yang kita sebar se-Indonesia.
Ini zakat fitrah yang didistribusikan.
Jadi Bulog ini bisa mendistribusi ke seluruh Indonesia.
Kemudian kita juga mendistribusikan paket Ramadan Bahagia.
Tujukan kepada keluarga-keluarga mustahik.
Supaya mereka bisa iftar.
Jadi mereka punya ketersediaan logistik.
Nah, ini pola-pola ini yang kita lakukan.
Termasuk yang tadi disebutkan oleh Pak Ketua, Pak Nur Ahmad.
Bahwa kita banyak namanya program produktif seperti Z Chicken.
Z Chicken ini adalah usaha apa namanya ayam goreng.
UKM, kemudian kita punya.
Namanya Z.
Tokoh masyarakat yang kemudian tokoh-tokohnya.
Coffee ini saya kalau menyebut merek nggak boleh ya.
Jadi semacam Starbucks versi mini gitu.
Jadi kita sukanya yang besar kita minikan.
Dan yang mini-mini ini dikelola oleh para mustahik.
Posisi Baznasnya membangun ekosistemnya.
Membangun sistem apa namanya tadi accessibility.
Bagaimana kalau mustahik itu hari ini kita dampingi menjadi UKM?
Nah, ini yang kita lakukan manajemennya.
Makanya kolaborasi dengan BSI menurut saya ini kolaborasi yang sangat strategis.
Terutama di dalam distribusi.
Kami ini kan harus memastikan bahwa distribusi yang kita lakukan itu harus akuntabel.
Harus sampai kepada mustahiknya.
Dengan BSI ini kita bisa memastikan bahwa apa yang kita apa namanya assessment itu.
Bahwa orangnya betul-betul tepat.
Dan akuntabel yang tadi bisa di tracking.
Kepada siapa kita mendistribusikan.
Maka di Baznas semua mustahik yang mendapatkan distribusi.
Itu kita harapkan punya rekening BSI.
Dan juga kita bisa men-tracking.
Uang yang kita berikan itu dipakai untuk apa?
Karena ini kan mentransfer untuk beli logistik.
Jadi kami juga bisa men-tracking uang itu dipakai untuk apa.
Kolaborasi kita dengan BSI juga.
Untuk bisa memberikan manajemen exit.
Mustahik ini nggak selamanya kita dampingi.
Nah, pada titik mana mustahik ini dari ultramikro menjadi mikro.
Nah, ketika kecil ini kan harus.
Karena kami harus membina mustahik yang lain.
Nah, ketika exit ini biasanya kami kolaborasi dengan BSI.
Bahwa kita memastikan bahwa UKM kita ini sudah bisa bankable.
Sudah bisa mendapatkan akses perbankan gitu.
Dan kita menjamin bahwa bisnisnya itu cukup bisa untuk didanai oleh perbankan.
Nah, ini penting kolaborasi kita dengan apa namanya.

Dia juga mendapatkan nasabah.
Yang secara bisnis juga nanti akan continue.
Jadi itu kolaborasi kami dengan BSI hari ini.
Bu, kita ke istana tadi membahas soal lifetime achievement.
Yang diberikan oleh Baznas Republik Indonesia.
Kepada Presiden Joko Widodo dan Wapres.
Ini kepada Presiden dan Wapres.
Ya, alasannya tadi seperti disampaikan oleh ketua kami, Profesor Kiai Nur Ahmad.
Bahwa presiden itu sejak periode pertama sampai ini.
Berkontribusi sangat besar dalam mendorong kesadaran berzakat.
Dan juga memberikan contoh yang baik kepada seluruh pejabat pemerintah.
Nah, termasuk juga Bapak Wakil Presiden.
Beliau sangat mendorong gerakan zakat masuk pada ekosistem ekonomi syariah.
Nah, ini kita setiap ada aktivitas ekonomi syariah.
Itu kita ikut dalam rombongan Pak Wapres.
Inilah juga Pak Wapres selalu memasukkan bahwa dana zakat itu bisa mendorong industri ekonomi.
Dana sosial agama ini juga sangat penting dalam menambah permodalan.
Menambah juga daya beli masyarakat gitu.
Nah, maka Presiden waktu itu meluncurkan ada yang disebut dengan program Cinta Zakat.
Nah, inilah ya gerakan cinta zakat ini adalah Pak Presiden Jokowi yang meluncing.
Nah, itu diikuti oleh seluruh gubernur dan juga bupati wali kota.
Dan juga diikuti oleh lembaga tinggi negara lainnya.
Nah, gerakan Cinta Zakat ini menghasilkan peningkatan dan respon yang cukup signifikan.
Lalu kita dilanjutkan dengan gerakan berkah berzakat.
Itu juga Pak Presiden juga yang meluncing dan sekarang ini adalah nikmat berzakat.
Ini adalah kelangsungan terus dari proses apa yang didorong oleh istana dan juga apa yang dilakukan oleh Baznas.
Itulah kami mendapat masukan dari Baznas-Baznas daerah untuk memberikan Baznas Award khusus Lifetime Achievement untuk Pak Presiden dan juga Wakil Presiden.
Dan memang tiap tahun kami mengadakan penilaian.
Kita ada indeks zakat nasional dan itu kita berikan kepada para pendukung gerakan zakat.
Dan juga kami berikan kepada pengelola.
Baik itu Baznas provinsi, Baznas kabupaten kota.
Itu kita mendapat ada IZN ini memberikan akhirnya award ini gitu.
Dan itu tiap tahun cukup banyak pesertanya dan kita seleksi dengan baik.
Dan juga kita memberikan kepada para muzaki.
Jadi Muzaki sebagai Muzaki yang sangat loyal dengan Baznas.
Termasuk juga kita memberikan award kepada mustahik yang sudah tadi Bu Saida sampaikan naik kelas.
Nah, ini award ini tiap tahun kita lakukan.
Tapi khusus untuk presiden ini memang saat sekarang gitu ya kita berikan.
Dan itu atas masukan dan desakan juga dari Baznas Baznas daerah.
Dan juga dari riset kita atas keberhasilan gerakan zakat.
Gerakan yang dimulai dari cinta berzakat sampai yang Berkah berzakat.
Nikmat berzakat ini efektif apa sih Pak Rizal?
Ya, ini bisa tergambar pertama dari penghimpunan tadi ya.
Cukup efektif kenaikan kita.
Dan yang kedua sekarang efektif juga di tingkat kementerian, lembaga begitu ya.
Itu juga cukup efektif atas himbauan dan gerakan ini.
Sehingga sekarang kita banyak sekali kepala daerah, bahkan tadi Panglima TNI juga ya, BUMN.
Seperti BSI bekerjasama merespon keberlangsungan atas.
Gelora yang dilakukan oleh Bapak Presiden Jokowi.
Jadi cukup cukup cukup efektif gitu ya.
Termasuk juga kami lebih mudah sekarang untuk bekerjasama dengan pihak swasta dan yang lainnya begitu.
Kalau Pak Anton, potensi ke depannya kerjasama antara Bank Syariah dengan Baznas atau Laznas yang lain seperti apa, Pak Anton?
Baik, jadi kalau kita lihat ya dari kita di bank, ada beberapa program.
Pertama adalah, pertama tadi literasi.
Kita sudah kerjasama, bahkan tadi juga dengan Bu Saidah kita akan lakukan roadshow ke seluruh daerah terkait ini.
Yang kedua sebenarnya kalau kita bicara zakat ini, kita juga harus paham betul bahwa UPZ-nya itu kalau bisa itu harus pertama ya diperbanyak mungkin jumlah.
Kita sudah diskusi kemarin bagaimana kalau kemudian cara gitu ya, apa namanya, untuk mempercepat proses UPZ itu kita bisa lakukan dengan model yang lebih.
Itu BSI dengan Baznas akan bekerja sama untuk itu sehingga nanti ketika ada yayasan-yayasan ingin mengelola zakat, kemudian bisa melakukan aplikasi untuk itu.
Karena itu salah satu hal penting juga.
Di samping itu, kita juga harus pastikan para amil zakat ini punya pengetahuan yang kuat terkait zakat.
Sehingga kemudian nanti bagaimana cara dia kemudian meliterasi, bagaimana dia cara kemudian mengajak orang untuk berzakat, mengelola zakatnya dengan baik, mempertanggungjawabkan dengan baik.
Itu adalah model semacam kursus begitu ya, sertifikasi zakat.
Itu kita juga sudah diskusikan baik dengan pihak Baznas maupun dengan pihak Kementerian Agama sebagai kementerian yang mengelola juga atau menaungi terkait dengan zakat ini.
Nah, di sisi lain tentu saja tadi itu kita bisa lihat tadi ya, Mas Isan kan sekarang bayar zakat itu mudah ya.
Pak Jokowi mau dengan uang tunai bisa, mau dengan bawa kartu bisa, dengan handphone pun juga QRIS bisa.
Karena kita siapkan edisinya, kita siapkan krisnya, kita siapkan tellernya.
Nah, dengan cara ini mudah-mudahan tadi tiga hal yang tadi kita lakukan ya, literasi, penguatan di sisi amilnya, kemudian penguatan dari sisi organisasi dan kebersamaan kita di sisi digitalnya.
Di sisi lain kemudahan juga kita luas, rasanya sih insya Allah zakat ini akan terus meningkat dengan luar biasa.
Kalau ke Bu Saidah, Bu Saidah kan kita harapannya ke depan adalah zakat ini potensinya sangat besar dan tentunya bisa mengentaskan kemiskinan.
Mungkin bersama-sama kita lakukan untuk mengentaskan kemiskinan tidak ada lagi di Indonesia.
Ya, dengan potensi 327 triliun, saya kira ini harusnya bisa menjadi bagian dari 15% dari total APBN kita.
Jadi APBN kita hari ini 3.800 triliun, kalau potensi zakat kita sekitar 320, kira-kira 10 sampai 15.
Nah, ini bisa menjadi bagian dari upaya kita untuk mengentaskan kemiskinan secara cepat atau akselerasi.
Kita masih punya agenda, Mas Ihsan. Kita masih punya angka 25,4 juta angka kemiskinan di Indonesia.
Dan 5 jutanya itu adalah miskin ekstrim.
Nah, hari ini yang kita konsentrasi pada pengurangan kemiskinan ekstrim yang kita lakukan di seluruh Indonesia.
Sampai pada kita juga melakukan program-program di perbatasan, pengentasan kemiskinan di perbatasan.
Dan yang menjadi konsentrasi kami hari ini juga adalah orang miskin itu cenderung untuk kualitas gizinya menurun.
Maka hari ini kita juga konsentrasi pada pengurangan angka stunting.
Di mana ini menjadi prioritas presiden dan juga prioritas nasional.
Ini juga akan kita entaskan.
Jadi potensi yang 327 triliun itu harus terus menerus kita upayakan.
Supaya tadi berkah berzakat tadi.
Berkah berzakat ini kita bisa ada pengumpulan yang maksimal dari dana zakat ini bisa memberikan keberkahan.
Dan hari ini sekarang kita bukan lagi berkah sekarang.
Sudah naik tingkatnya gradingnya apa.
Jadi sekarang Muzaki itu nggak perlu dipaksa.
Jadi udah ada literasinya, awarenessnya udah kuat.
Maka ketika mengeluarkan zakat, Mas Ihsan itu mengeluarkan zakat, itu rasanya kayak nikmat gitu.
Gradingnya sudah mulai kita naik.
Penerimanya, mustahiknya bahagia, dan kita sebagai pemberinya, penunainya, muzakinya itu hatinya tentram.
Terima kasih ya Bu Saida Sakwan.
Pimpinan Baznas Republik Indonesia bidang pendistribusian dan pendayagunaan.
Ada juga Pak Rizaludin Kurniawan, pimpinan Baznas RI bidang pengumpulan.
Dan Pak Anton Sukarna, Direktur Penjualan dan Distribusi Bank Syariah Indonesia, sudah berbagi bersama kami di Kompas TV.
Saudara, dengan pelaksanaan zakat istana ini, pemerintah pun terus mengimbau seluruh umat Islam untuk menunaikan kewajiban berzakat melalui amil zakat resmi.
Agar turut berpartisipasi dalam upaya pemerintah mengurangi angka kemiskinan di tanah air.
Saya Ihsan Sitorus dan sejumlah narasumber hari ini yang bergabung dan sejumlah kru yang bertugas pamit undur diri.